Mungkin langsung kerja aja kalau gitu.
Kalau bisa kan nyari beasiswa kan kalau di situ kan. Jadi nggak ada pengeluaran sama sekali mama papa buat.